Anda yang akan berangkat atau turun dengan kereta api dari Stasiun Blitar,
Kini akan menemukan pemandangan berbeda.
Di lobi Stasiun Blitar telah dihiasi patung Bung Karno dengan tinggi sekitar 3 meter.
Yang diresmikan Rabu sore oleh Direktur PT KAI Edi Sukmoro.
Di sekitar ruangan juga dilengkapi dengan foto Bung Karno bersama sang ibunda Ida Ayu Nyoman Rai.
Serta kutipan kata-kata terkenal Bung Karno.
Selain menjadi sarana edukasi untuk mengenal sejarah sang proklamator,
Keberadaan patung ini juga menjadi spot bersuah foto.
Dirut KAI Edi Sukmoro mengatakan patung Bung Karno diharapkan mampu menarik minat pengunjung.
Untuk datang ke Blitar. Apalagi menjelang libur panjang Natal dan Tahun Baru mendatang.
Ya, Blitar adalah tempat khusus karena Bung Karno, pendiri negara ini, sareannya di sini.
Dan kami berharap dengan diresmikannya patung, juga ornamen di sini tulisan-tulisan.
Lihat Bung Karno betapa hormatnya beliau kepada ibunda.
Supaya nanti yang naik kereta api mau melihat makam Bung Karno.
Atau syariahnya Bung Karno semakin lebih nyaman, lebih baik.
Dan punya sejarah pada saat dia berkunjung ke sini.
Patung yang dikerjakan di studio Patung Ketut Winata di Bali ini.
Menjadi patung pertama yang berada di dalam stasiun kereta api.